PT Pertamina menaikkan harga sejumlah bahan bakar minyak non-subsidi.
Kenaikan harga ini diberlakukan mulai hari Rabu 10 Oktober 2018 pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Harga minyak mentah dunia yang terus naik membuat PT Pertamina menaikkan harga sejumlah BBM non-subsidi.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Pertamina menaikkan harga untuk BBM jenis Pertamax dan Dex Series serta biosolar non-PSO.
Dengan besaran yang berbeda-beda di tiap daerah.
Di Jakarta, harga Pertamax naik Rp900 menjadi Rp10.400 per liter dari harga sebelumnya Rp9.500 per liter.
Harga Pertamax Turbo naik Rp1.550 menjadi Rp12.250 per liternya.
Kenaikan juga terjadi pada Pertamina Dex menjadi Rp11.850 per liter.
Dexlite menjadi Rp10.500 per liter dan biosolar non PSO menjadi Rp9.800.